Kecelakaan beruntun terjadi di kilometer 91 Tol Purbalenyi, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat pada Senin siang.
Sedikitnya 6 orang tewas dan 8 luka-luka dalam insiden yang melibatkan belasan kendaraan tersebut.
Enam kendaraan yang terlibat bahkan terbakar di lokasi kejadian.
Belum diketahui penyebab pasti kecelakaan yang melibatkan belasan kendaraan ini.
Di tempat kejadian sedikitnya ada 15 kendaraan yang terdampak kecelakaan, 9 kendaraan dengan beragam jenis rusak berat.
Sementara 6 kendaraan dilaporkan terbakar.
Para korban dilarikan ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta, Jawa Barat. Aduh, panas, panas, cetak panas. Dan kami sudah tersambung.
Bagaimana sebetulnya kronologis kejadian ada tabrakan beruntun ini?
Ya, Aldi, selamat sore.
Sebelumnya saya sampaikan bahwa kami juga sedang menuju ke tempat kejadian laka lantas di kilometer 90.
Di Jalan Tol Cipularang menuju arah Jakarta dari arah Bandung.
Dan informasinya tadi juga sempat ada kemacetan yang terjadi di ruas jalan keluar menuju kawasan Cikamuning di kilometer 100.
Itu juga dampak dari.
Kecelakaan beruntun yang terjadi di kilometer 98.
Nah, secara kronologis belum ada kepastian karena juga masih dalam proses penyidikan yang dilakukan oleh.
Baik dari kesatuan lalu lintas di wilayah setempat ini masuk dalam wilayah Purwakarta.
Namun informasi yang beredar dari rekan kami di lapangan bahwa menyimpulkan adanya.
Kejadian kecelakaan beruntun ini terjadi akibat dari dump truck yang terguling di kilometer 92 maksud saya.
Kendaraan di belakangnya terjadi kecelakaan beruntun sebanyak 21 kendaraan.
Dan saat ini juga ada.
Informasi terakhir masih ada 4 kendaraan yang terbakar dan satu korban masih dalam proses evakuasi.
Dan saat ini update terakhir dari AKBP Martius sebagai Kapolres dari Purwakarta mengatakan bahwa
Korban dibawa ke dua rumah sakit di Purwakarta, yaitu di Rumah Sakit Siloam dan MH Thamrin.
Dengan 8 luka akibat luka bakar dan juga 9 orangnya meninggal.
Nah, dari dampak tersebut sudah dilakukan rekayasa, artinya juga tadi kemacetannya cukup panjang.
Tadi kalau saya lihat tadi di terus ruas tol keluar Cikamuning itu ada sekitar 2 kilo untuk menuju keluar.
Karena diarahkan oleh Jasa Marga Purbaleunyi untuk bagi kendaraan yang ingin melintasi Purbaleunyi dan ke arah Jakarta.
Diharuskan untuk keluar di tol Cikamuning.
Dan nanti kemudian masuk di kilometer 87, artinya di kilometer di daerah Sadang untuk melanjutkan perjalanan ke Jakarta.
Nah, Aldi, sebenarnya ini tidak kejadian bukan pertama kali, bahwa sering sekali kejadian terjadi kecelakaan di area kilometer 97 hingga 90 sekian.
Bahwa ini memang konturnya sendiri bahwa dari arah Bandung menuju Jakarta ada kontur dengan ruas-ruas sedikit tanjakan dan juga lebih banyak turunannya. Dan ini juga.
Bisa lihat di depan saya sebenarnya ini juga salah satu turunan yang ada di ruas tol Cipularang.
Kalau Anda lihat bahwa daerah Bandung banyak sekali turunan seperti ini dan rata-rata memang sebenarnya.
Kalau Anda ingat di tahun lalu juga, beberapa tahun lalu juga kemudian istri Saipul Jamil juga meninggal di lokasi yang tidak jauh dari lokasi kejadian sekarang di kilometer.
96 kalau tidak salah, dan kemudian di bulan September tahun lalu juga ada kejadian salah satu mobil yang tidak bisa mengendalikan.
Laju kendaraannya di turunan dan juga tikungan ke kiri di kilometer 96 juga terjadi kecelakaan.
Nah, ini sebenarnya sering sekali terjadi kecelakaan dan ini juga memang harus diantisipasi walaupun sepanjang jalan saya melihat ini sudah banyak rambu-rambu yang dipasang.
Artinya sudah ada arahan untuk mengurangi laju kendaraan segala macam. Namun kembali bahwa faktor ini tidak hanya oleh ruas jalan dan tikungan turunan.
Namun juga dari pengendara.
Dan disimpulkan belum sampai.
Arta, selanjutnya dari korespondensi yang Anda lakukan kepada aparatur satuan lalu lintas setempat dan juga kepolisian mungkin.
Apakah sampai saat ini 15 kendaraan terlibat tabrakan beruntun ini sudah berhasil dievakuasi dari jalan?
Kalau melihat perjalanan Anda sepertinya sudah mulai lancar perjalanan di ruas tol Cileunyi ini.
Ya, Aldi, ini lancar sebenarnya kalau ini adalah kita menuju ke tempat kejadian.
Artinya sebelum tempat kejadian ini ada ruas tol keluar untuk ke arah menuju Padalarang dan Purwakarta.
Jadi menurut rilis dari Jasa Marga dianjurkan dari jika pengemudi ingin ke Jakarta.
Untuk sementara hingga belum ada proses evakuasi ini selesai, dikeluarkan dulu ke jalan biasa.
Kemudian masuk lagi di jalan nanti ruas tol Dawa.
Saya Sadang di 87 untuk kembali ke Jakarta. Artinya ini jalurnya lancar ini bukan berarti tidak ada kendaraan.
Namun nanti saya yakin di depan saya ini sedang dilakukan proses evakuasi dan mungkin ada beberapa bagian.
Atau beberapa mobil yang kemudian tidak mau keluar di Tol Cikemuning dan kemudian memaksakan di sini.
Tapi nanti juga pasti saya rasa ini akan ada kemacetan.
Dan proses evakuasi tadi juga ini masih dilangsungkan.
Tadi juga kendaraan yang masih ada di sana juga disinyalir ada terjadi kebakaran.
Artinya butuh pemadam kebakaran untuk melakukan evakuasi.
Dan ada satu korban lagi yang menurut informasi dari rekan kami di lapangan.
Terhimpit oleh kendaraan, berada di kabin kendaraan pribadi dan terhimpit oleh truk.
Ini juga sedang dilakukan evakuasi, artinya selain masalah dampak juga ini proses evakuasi juga cukup sulit.
Karena untuk menuju kilometer 92 artinya Anda harus masuk dari arah Bandung.
Anda harus melakukan masuk dari Pasteur atau dari Purwakarta.
Anda berarti harus masuk di kilometer 87 di daerah Sadang.
Nah, ini kemudian yang
Jadi masalah juga ketika proses evakuasi, artinya petugas juga harus memutar untuk menuju Purwakarta.
Artinya tidak dari sini bisa langsung. Tapi kemudian yang dari arah sana.
Artabima, untuk sementara kami akan tunggu update terbaru dari Anda. Terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Arta Bima melaporkan dari ruas tol Cileunyi.
Kami akan mengupdate informasi terbaru jika Anda sudah mencapai di titik kilometer 92 di tol Cipularang.